Iring-iringan bunyi gamelan yang dibawa kereta dorong mengiringi prosesi melasti umat Hindu Bali di Pantai Petitenget, Badung, Senin pagi.
Upacara Melasti digelar sejak 2 hingga 4 Maret 2019 di seluruh kabupaten kota se-Bali.
Sebagai rangkaian Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 1900.
Upacara ini diikuti ribuan umat Hindu dari tiga desa, yakni Desa Adat Kerobokan, Desa Adat Padang Luwih, dan Desa Pekraman Padang Sambian.
Umat Hindu yang mengikuti prosesi ini berpakaian adat madya sembari mengiringi berbagai benda-benda sakral, di antaranya patung barong yang diusung dengan kereta dorong.
Upacara melasti atau disebut juga melis bertujuan memohon berkah dan penyucian dari Ida Sang Hyang Widhi Wasa, khususnya menjelang Hari Raya Penyepian.
Nah, sedangkan konsep yang Melasti ini, yang sekarang ini dalam rangka kita berkaitan dengan Hari Raya Nyepi.
Kenapa? Karena berikutnya nanti kita akan memasuki.
Tahun baru, oleh karena itu kita harus membersihkan diri secara sekala, mungkin dengan menceburkan diri kita ke laut gitu ya.
Kemudian secara niskala kita memohonkan agar kita diberikan umur panjang Tirta Sanjiwani itu.
Selanjutnya kita melaksanakan sipeng dan kita mulai dengan lembaran baru, ya, tabula rasa lah mungkin istilah-istilah populernya begitu.
Marilah di sana kita isi dengan perbuatan yang baik, ya, sikap-sikap yang benar.
Melasti umumnya dipusatkan di sejumlah pantai atau danau karena air laut dan danau merupakan sumber penghidupan bagi manusia.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.